Ya kalau dia mempunyai informasi penting untuk membuka kejahatan ini, ya why not kita berikan perlindungan seperti itu. Kami.
Jajakin ini sebenarnya.

oh bukan yang ini

Kegiatan apa? Kami.
Ngobrol-ngobrol dengan salah satu saksi. Itu saja. Itu kan sempat ditelaah dulu juga.
Ini, Bu, ya. Udah ada, Bu, dari hasil telaahnya seperti apa? Ini berbeda ya, ini bukan yang meminta perlindungan.
Bukan yang ini. Jadi ini berbeda. Kami juga menawarkan perlindungan kepada yang bersangkutan ini, tapi kami sifatnya.
LPSK menawarkan.
Pada saat itu apa? Ya.
Saksi ini memang terkait dengan kasus mengenai Cirebon itu? Kalau berkaitan berkaitan, tapi ya kan kita ini menunggu yang bersangkutan juga untuk.
Bu, ini kan sempat ramai sampai apa pengacara dari empat terpidana bilang ini saksi kunci ya, Bu?
Tahu, karena kita belum ini ya, nggak ikut penyidikan ya.
Ini kan juga baru kasusnya.
Gitu. Alhamdulillah sih baik-baik saja ya. Saja. Gitu.
Ada rasa pengen mengungkap sesuatu gitu?
Jadi masih diskusi aja kami menyampaikan soal hak saksi dan korban seperti apa.
Cuman kan memang berkas sudah belum lengkap ya.
Posisi sebagai saksi kan dia berhak juga mengajukan pengajuan.
Jadi konteksnya sebenarnya seperti itu dasarnya.
Kembali lagi ke yang bersangkutan.
Apakah memang mau meminta perlindungan LPSK atau tidak, tergantung mereka, tergantung yang bersangkutan, karena perlindungan LPSK itu bersifat.
Varela. Bu, si.
Kan ini kasus sudah 8 tahun yang lalu, terus ramai lagi.
Dia merasa terganggu nggak sih di kehidupannya sekarang gitu?
Lagian itu juga informasi rahasia juga ya.
Ya, kami juga nggak mengetahui dengan detail karena belum menganalisis lebih jauh ya.
Berkaitan dengan air perannya seperti apa untuk mengabdi kesehatan ini.
Terus kemudian masyarakat seperti apa terhadap air.
Karena baru diskusi awal.
Sendiri cukup terbuka ya Bu ya tadi Bu ya.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.